CNN Indonesia Breaking News. Pukul 13.34 waktu Indonesia Barat tadi terjadi gempa dengan magnitudo 6,4 terjadi di 81 km sebelah barat.
Lebak, Banten. Kedalaman gempa terpantau 10 km, getaran gempa terasa hingga di wilayah Jakarta, Depok, dan Bekasi. Informasi ini kami peroleh dari akun Twitter BMKG. Dan kondisi terkini pasca gempa, kita langsung tanya ke koresponden CNN Indonesia Alfian Raharjo di kawasan Transmedia Jakarta.
Alfian, bagaimana saat ini pantauan Anda, apakah kepanikan masih terjadi di sekitar kawasan Transmedia?
Ya Elvira, memang saat ini seluruh karyawan yang berada di kawasan Transmedia dan juga Menara Bank Mega.
Awalnya memang diminta untuk segera keluar dari gedung, dievakuasi, menunggu di titik-titik yang telah ditentukan, titik-titik berkumpul.
Namun baru saja beberapa menit yang lalu dari pihak keamanan sendiri telah menginformasikan.
Agar semua karyawan bisa segera kembali ke tempat kerja masing-masing karena kondisi sudah dinilai cukup aman.
Awalnya memang pada saat gempa terjadi sedikit panikan terjadi di dua gedung ini, gedung Menara Bank Mega dan juga gedung Transmedia.
Dan seluruh karyawan diminta untuk segera keluar dari gedung lewat tangga darurat yang telah dipersiapkan.
Memang kepanikan ini terjadi cukup tidak begitu lama karena memang sejumlah aparat keamanan telah sigap segera menginformasikan.
Agar seluruh karyawan segera keluar dari gedung dengan menggunakan tangga darurat yang sudah ada.
Alfian, Anda tadi berada di dalam gedung Transmedia dan informasi yang kami terima.
Masyarakat di sekitar Jakarta, Depok, Bekasi, dan beberapa wilayah lainnya merasakan gempa yang cukup bisa dikatakan cukup kuat, kemudian waktunya lebih lama.
Bagaimana tadi, berapa lama Anda merasakan gempa terjadi?
Ya, kebetulan pada saat gempa ini terjadi, kebetulan saya memang sedang melaksanakan sholat di musola.
Awalnya memang saya tidak berpikir bahwa ini adalah gempa awalnya.
Namun lama kelamaan memang goyangan cukup kencang.
Ini terjadi pada saat saya sedang melakukan ruku, gerakan sholat ruku, tanpa terasa memang goyangan ini cukup kencang begitu.
Dan saya baru menyadari kalau itu gempa karena ini gerakan cukup lama dan ada beberapa karyawan di ruangan yang berteriak bahwa adalah gempa-gempa.
Sedang melaksanakan ibadah sholat, mau nggak mau saya memang harus segera menyelesaikan.
Ibadah sholat saya dan akhirnya segera keluar dari gedung Transmedia ini, Elvira.
Dan kalau berbicara soal kencang dan berapa lama, gempa ini lumayan cukup kencang dan cukup lama.
Saya sempat merasakannya hampir kurang lebih 30, mungkin bahkan 1 menit goyangan ini terjadi.
Gerakannya kalau saya bisa bercerita seperti digoyang-goyang begitu.
Ini sangat terasa sekali, apalagi pada saat gempa ini terjadi saya sedang melaksanakan sholat begitu.
Apalagi dalam posisi
Dan dalam posisi berdiri.
Kemudian setelah saya mendengar teriakan orang berkata gempa, saya baru menyadari bahwa ini adalah gempa.
Dan saya segera menyelesaikan sholat saya dan saya segera keluar dari gedung Transmedia ini, Elvira.
Baik, terima kasih Alfian, informasi Anda langsung dari depan Gedung Transmedia, Jakarta Selatan.
Dan kita terhubung dengan Kaprawi, Kepala Pelaksana BPBD Lebak, Banten.
Selamat siang, Pak Kaprawi.
Terus Norman, Norman juga.
Halo, selamat siang Pak Kaprawi.
Siang, Bu.
Oke, bisa mendengar suara saya dengan jelas, Pak?
Selamat siang, sangat jelas.
Informasi terakhir, bagaimana kondisi di sekitar Lebak, Banten, Pak, pasca gempa dengan magnitudo 6,4 ini?
Yang pertama kami perlu sampaikan bahwasanya kejadian gempa tanggal 23 Januari 2018 pukul 13.34 WIB, lokasi 721 Lintang Selatan, kemudian 81 km barat daya Lebak, Banten, kedalaman
Dengan tidak berpotensi tsunami.
Itu yang dapat kami sampaikan dari pihak BMKG kelas 1 Serang.
Bagaimana sekarang situasi ataupun kondisi terakhir di tempat Anda berada saat ini?
Bagaimana masyarakat di sana? Apakah guncangan gempa terasa cukup kuat, Pak? Dari
Dari kekuatan gempa tersebut melanda hampir.
Seluruh wilayah Kabupaten Lebak, kemudian dengan titik pusat gempa adalah yang terdekat adalah di wilayah Lebak Selatan, tapi kondisi masyarakat alhamdulillah aman dan kondusif walaupun di beberapa titik ada kerusakan, sedang dalam penyisiran petugas relawan BPBD dibantu masyarakat dan TNI Polri.
Sejauh ini kerusakan yang terpantau terjadi di mana saja, Pak? Dan di beberapa titik tadi ada menyebutkan kerusakannya seperti apa?
Yang baru kami terima dari pihak relawan kami yang ada di terdekat pusat titik gempa itu Wanasalam, Panggarangan, dan Cilograng.
Sementara 3 wilayah yang sudah menyampaikan laporan kepada kami, yang pertama Binuangan, itu Wanasalam 1 rumah.
Kemudian Kecamatan Panggarangan.
32 rumah.
Kemudian Cilograng 4 rumah.
Jumlah keseluruhan yang baru masuk kepada posko utama BPBD Kabupaten Lebak sebanyak 37 rumah rusak berat.
Demikian laporan yang dapat kami sampaikan.
Pak Kaprawi, izin untuk definisi rusak berat ini, apakah kondisi rumah mengalami retak-retak atau kondisinya saat ini roboh, rata dengan tanah?
Siap, ada bervariasi.
Hanya atapnya yang jatuh ke bawah, itu juga kadang-kadang masyarakat juga menyampaikan itu dikatakan rusak berat.
Kemudian retak-retak, kemudian dan sebagainya itu juga sudah disampaikan.
Dan sekarang dalam tahap penyisiran petugas baik dari RT, RW, desa, kecamatan yang ada.
Di wilayah yang terdekat dengan pusat gempa.
Demikian informasi yang dapat kami sampaikan.
Sambil menanti bagaimana nanti penyisiran dilakukan, selain rumah apakah ada infrastruktur lain dilaporkan mengalami kerusakan sejauh ini?
Kondisi.
Jalan yang membentang dari Kabupaten Lebak sampai dengan perbatasan dengan Sukabumi.

Informasikan Pasos Pasum, Inpras juga ada yang retak-retak.
Kemudian pasos-pasum, musola, masjid, dan sebagainya.
Itu juga dalam penghitungan dan penyisiran petugas relawan dibantu masyarakat, unsur masyarakat, tokoh masyarakat.
Kemudian TNI Polri yang sedang menyisir di lokasi pusat kejadian gempa. Demikian.
Baik, terakhir Pak, pertanyaan saya.
Sejauh ini apakah ada informasi?
Sementara ini karena semua relawan menyebar di 7 kecamatan yang ada di Kabupaten Lebak.
Alhamdulillah belum masuk.
Mudah-mudahan tidak ada warga atau masyarakat yang terkena akibat dampak dari gempa tersebut.
Baik, harapannya seperti itu.
Terima kasih Pak Kaprawi, Kepala Pelaksana BPBD Lebak, Banten.
Terima kasih sudah berbincang bersama kami di Breaking News CNN Indonesia.
Dan Breaking News CNN Indonesia masih akan kembali dengan beragam informasi terkait gempa yang mengguncang Jakarta dan sejumlah wilayah lainnya dengan kekuatan 6,4 magnitudo.
Gempa berkekuatan 6,4 skala Richter guncang wilayah Jakarta sekitar pukul 13.34 waktu Indonesia Barat.
BMKG mencatat lokasi titik gempa diketahui berada di 81 km barat daya Lebak, Banten.
Gempa berkekuatan 6,4 magnitudo ini terasa hingga Jakarta dan sejumlah wilayah lainnya.
Dilansir dari BMKG, gempa terjadi di koordinat 7,21 lintang selatan dan 105,91 bujur timur.
Pusat gempa berada di 10 km di bawah permukaan laut.
tim bpbd melakukan penelitian
BPBD melakukan penyisiran terkait korban dan kerusakan.
Sejumlah rumah dilaporkan rusak di kawasan Lebak, Banten.
Dan kondisi terkini pasca gempa, kita bergabung bersama Silvano Hajid di kawasan Transmedia Jakarta.
Silvano, sejauh ini apakah Anda kembali merasakan adanya gempa susulan?
Meskipun info dari BMKG ada 4 kali gempa susulan setelah gempa pertama berkekuatan 6,1 magnitudo.
Tapi saat ini, beberapa saat yang lalu tepatnya, karyawan yang berada di luar di titik evakuasi sudah dihimbau untuk kembali lagi masuk ke gedung.
Padahal ini jaraknya masih 40 menit sampai dengan 50 menit setelah gempa pertama terjadi pada pukul 13.30.
Kalau berdasarkan dengan standar operasional prosedur untuk pasca gempa biasanya 2 jam setelahnya baru boleh masuk kembali ke gedung.
Setelah dipastikan tidak ada kerusakan di dalamnya dan tidak ada yang mengindikasikan akan terjadinya atau akan adanya kerusakan lainnya yang bisa menyebabkan kecelakaan di dalam kantor tempat di belakang saya ini. Sementara kalau misal informasi terakhir yang disampaikan oleh BMKG, baru saja BMKG juga sudah merilis melalui pesannya.

Kabupaten Cilangkahan, Provinsi Banten, pada kedalaman 61 km. Kalau kita bisa kalkulasikan jarak antara saya berdiri ini di kompleks gedung Transmedia ke pusat gempa.
Sekitar 148,2 km.
Artinya gempa dirasakan di Jakarta, Bogor, dan sebagian wilayah di Banten maupun di Tangerang Selatan.
Kalau misalnya saya bisa update lagi di kompleks gedung Transmedia ini.
Jaraknya sekitar 500 meter dari Anda di studio, Elvira.
Di sini orang-orang juga sudah mulai masuk ke dalam.

Walaupun sebagian juga.
Sudah atau masih.
Titik evakuasi, meskipun titik evakuasinya.
Sebenarnya tidak berada.
Di lobi maupun.
Lobi gedung Bank Mega maupun di lobi.
Gedung Transmedia. Tetapi.
Yang bisa saya laporkan di sini beberapa.
Memilih tempat teduh untuk.
Mengevakuasikan dirinya sendiri. Padahal
Tidak ditutupi dengan pohon sehingga.
Kebanyakan dihindari oleh.
Para karyawan yang mengevakuasikan.
Dirinya setelah tadi gempa.
Sekitar 50 menit yang lalu. Elvira.
Ya, Vano, tadi terakhir informasi.
Dari BMKG seperti Anda sampaikan.
Data terakhir sudah dimutakhirkan.
Sehingga informasi terakhir gempa yang terjadi.
Sejauh ini apakah
Para karyawan yang berada di luar.
Enggan masuk karena khawatir adanya gempa.
Susulan atau ada alasan tertentu?
Sampai saat ini kebanyakan.
Masih enggan masuk, walaupun.
Sudah ada himbauan untuk masuk karena.
Masih berpikir kalau ada SOP sekitar
Jam setelah gempa baru boleh masuk.
Lagi setelah evakuasi dari titik kumpul.
Masih memegang SOP ini.
Agar mereka berada di luar sejenak.
Ada di dalam sebelum pihak.
Manajemen building memastikan lagi.
Bahwa tidak ada kerusakan yang menyebabkan.
Kecelakaan kerja. Elvira.
Ya, Vano, terakhir.
Sedikit saja Anda mengatakan.
Penyisiran masih terus dilakukan, bentuknya seperti apa?
Memastikan memang tidak ada kerusakan.
Tidak ada keretakan yang terjadi.
Di gedung Transmedia ataupun di
Jika tadi saat gempa terjadi,
Ketika orang berlari.
Keluar maupun menyelamatkan.
Menuju titik evakuasi sekitar.
Menit setelah gempa.
Terjadi ini pihak manajemen.
Building termasuk dengan pihak keamanan.
Tadi menyisir gedung sampai.
Ke belakang gedung juga memastikan apakah.
Gedung masih terlihat goyang atau.
Tidak, ini yang saya lihat juga.
Menit setelah gempa tadi.
Sementara sampai dengan 50 menit setelah.
Ketika tadi pihak security.
Juga sudah menghimbau sudah diperbolehkan.
Untuk masuk kembali.
Sehingga bisa dikatakan bahwa.
Mereka masih atau sudah menjamin.
Bahwa gedung dalam keadaan
Aman dan tidak terjadi kerusakan.
Silvano, terima kasih informasi Anda.
Informasi dari Vano tadi menutup CNN Indonesia.
Breaking news, perkembangan.
Gempa dengan magnitudo 6,7.
Masih akan kami hadirkan.
Di program-program CNN Indonesia.
Selanjutnya, saya Elvira Kernisa.
Kami tutup CNN Indonesia Breaking News.
Kali ini. Sampai jumpa.
CNN Indonesia Breaking News.